Aku terpaksa harus menggunakan jurus tunggal panangan.
Untuk mengatasi tangan kiriku yang tidak bisa digerakkan.
Pinggangku masih sakit.
Setelah sampai ke istana.
Mintalah tabib untuk mengobatimu.
Iya, Gusti Prabu.
Apakah tempat ini?
Yang kamu maksud?
Bener, Gusti Prabu.
Di sinilah tempat terakhir hamba bersama Raden Walang Sungsang.
Baiklah kalau begitu.
Kita akan mencari.
Kenapa kau masuk ke kamar Bunda dengan cara seperti ini?
Kau sudah tahu kan?
Kalau aku akan bertindak seperti ini.
Ibu tidak mengerti.
Bagaimana dengan Jaka Lelana?
Yang sekarang sudah bebas.
Masih bisa berbicara untuk tidak mengerti.
Wistapati sudah tahu perbuatanku.
Dia tidak akan mengampuniku.
Jaka Lalana tidak bersalah.
Dia orang baik.
Tidak sepatutnya kita menghukum orang yang tidak bersalah.
Bunda melakukan ini demi kalian, anak-anakku.
Menjadi raja yang baik dan bijak.
Raja yang bisa membuat rakyat tenang dan sejahtera.
Sehingga nanti akan disayangi oleh rakyat.
Simpan saja nasihatmu itu untuk dirimu sendiri.
Kau harus mempertanggungjawabkan semua kesalahanmu.
Dan kau harus tahu.
Membebaskan Jaka Lelana.
Itu adalah kesalahan besar.
Yang tidak dapat diampuni.
Kau sudah terkena jurus Perotok Sukma.
Setinggi apa pun tenaga dalammu.
Kau tidak akan bisa melepaskan diri.
Kecuali dengan bantuan orang lain.
Ternyata kemampuanmu berkembang pesat kembali.
Siapa seseorang di balik topeng ini?
Jika Nyai Dahayu sampai melihat wajahku.
Aku tidak bisa berbuat apa-apa.
Sepertinya luka kalian cukup parah.
Terima kasih, Guru.
Telah menolong kami.
Kalau tidak ada guru.
Entah bagaimana nasib kami.
Kalian terlalu bodoh.
Untuk melindungi diri kalian saja.
Kalian tidak sanggup.
Kakang.
Buruk.
Racun itu sungguh dahsyat.
Aku tidak bisa menerima dengan kematian muridku.
Siapa pun pelakunya, dia harus mati lebih menderita daripada Kampa.
Hentikan!
Jangan ikut campur urusan kami.
Aku tidak akan ikut campur jika kalian berdua melepaskan orang itu.
Memangnya dia siapamu?
Apa dia orang suruhan dari Pajajaran?
Aku tidak mengenalnya.